Apa yang dia lakukan?
Sampai lama seperti ini.
Dan apa yang dia minta.
Aku ingin tahu.
Jangan salahkan aku.
Jika kau tidak mau melawanku. Kau tidak mau.
Aku
Aku
Rai, lepaskan prajurit.
Bukan lawanmu, Rai. Pantas saja kau selalu membela mereka. Karena kau
Kalau begitu, kau yang akan melawanku.
Dengan syarat aku yang menentukan peraturannya.
Aya aturanana.
Baik, tapi Rai harus berjanji.
Jika aku menang, Rai harus melepaskan prajurit itu.
Dan biarkan prajurit itu melaksanakan tugasnya sebagai prajurit.
Peraturan pertama, tidak ada yang boleh menggunakan tenaga dalam.
Siapa yang menggunakan tenaga dalam, dia akan kalah.
Peraturan kedua, pertandingan berlangsung 3 jurus.
Siapa yang melebihi itu, dia akan kalah.
Dan peraturan ketiga, siapa yang menyentuh tanah lebih dulu, dia akan kalah.
Sebentar lagi kau akan kalah.
Kenapa kamu berbuat curang?
Siapa yang melarang menggunakan pisau?
Berarti Raden juarana benar teu?
Sesuai peraturan, siapa yang jatuh ke tanah lebih dulu.
Dan tepatilah janjimu.
Kalau kamu tidak akan mengganggu prajurit ini lagi.
Terima kasih, Raden.
Berkat bantuan Raden, aku terbebas dari gangguan Raden Surawisesa.
Sama-sama, Kamandaka.
Sekarang kamu lanjutkan pelatihan.
Dia bukan prajurit biasa.
Dia seorang pendekar berilmu tinggi.
Tapi kenapa dia menyamar menjadi prajurit?
Apakah dia seorang penyusup?
harus nyoundai itu

Apa?
Dia lakukan. Sampai
saya di sebelah sana

joel jangan itu
terus selamat saja
dia sudah pulang
jangan lupa sekat
apa yang dia lakukan
sampai lama seperti ini
dan apa yang dia minta
Ada orang yang sedang memataiku.
Aku sangat mengenalmu, Kisanak.
Hahaha.
Ternyata kau masih mengenaliku.
Ternyata kamu masih hidup, Mahesa.
Berani kau meremehkan.
Siapa yang berani padaku?
Tidak berani padaku.
Ternyata kamu masih sombong seperti dulu, Mahesa.
Tapi kebetulan sekali.
Kita bertemu di sini.
Aku sedang memerlukan bantuanmu.
Aku bukan pembantu.
Kamu menolongku tidak cuma-cuma.
Kamu pasti akan mendapatkan imbalan dariku.
Aku tahu musuh terbesarmu adalah Raden Kian Santang.
Aku, Prabu Amukmarugul, akan membantumu dengan senang hati, Mahesa.
Tapi ingat, asal kamu harus membantuku.
Memang kau butuh bantuan apa?
Kamu harus menghabisi Senurjati.
Apakah kamu mampu, Maesa?
Itu masalah gampang.
Aku akan membantumu.
Terima kasih, Mahesa. Mari.
Pasti kamu mau bicara, kan?
Kenapa kau menculikku?
Jangan banyak tanya. Kalau kau bukan adik kandung Amuk Marugul, kau sudah aku habisi.
Kau kenal Amuk Marugul?
Lalu kenapa tidak kau lepaskan aku?